Kita langsung melakukan penggerebekan di lokasi.
Oke, saya mau ambil genre ini untuk film selanjutnya.
Yang pertama ini adalah kulit lumpianya ya.
Tapi saya senang hari ini banyak anak-anak muda yang aware.
Satu adalah mengenai feedstock, yang kedua.
Pada Mei 2019, pemerintah melakukan proses renovasi besar-besaran di Masjid Istiqlal.
Karena mungkin beberapa kemarin sempat oke menyatakan untuk mengakuisisi Twitter.
Usai menjajal kereta cepat, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyebut
Tak mengherankan juga kalau PDIP misalnya masih memunculkan nama nama lama.
Atau di orang-orang di satu blok apartemen itu.
Apa yang bisa kemudian akan membawa mereka merasa bahwa.
Berapa jumlah yang sudah mengalami itu.
Tidak hanya jangka pendek saya kira, tapi juga jangka panjangnya.
Dan saya kira sulit ya dibandingkan dengan asuransi yang internasional atau komersial dengan yang ada di Indonesia ini.
Di puncak kubah masjid berwarna emas terdapat guci besar yang berasal dari dinasti Ming Tiongkok.
Tadi kita sebut matanya jadi buta, kita sering kena infeksi.
Selamat menikmati akhir pekan Anda.
Ini tentunya dengan menggunakan bibit yang super genjah, umur pendek gitu.
Tapi di sisi lain Rusia juga pede-pede aja.
Kemudian juga pas satsel ya yang sudah di print.
Nah, kalau Stockholm Syndrome in Relationship adalah seorang perempuan ya yang mentafsirkan cinta pada dirinya sendiri itu sama ketika dia mencintai orang lain dengan melupakan dirinya gitu ya.
Nah, bisa saja nih anak muda ini misalnya berinvestasi dalam bentuk saham.
Nah, kemudian kejadian kan benar 24 Februari.
Jangan sampai menjadi korban kecelakaan lalu lintas akibat pelanggaran dilakukan dirinya sendiri ataupun orang lain.
Kalau kita-kita ini kayaknya udah terlanjur gitu ya.
Mengapa baru setelah sekian lama?
Dunia akan terhubung menjadi satu gitu.
Nah, sementara si plastik, bahan alternatifnya itu banyak.
Dari zaman dulu sampai sekarang masih tetap aktual gitu.
People are doing it really tough. People are really hurting.
Pakar kelautan dari Universitas Brawijaya, Dr. Devri Yona.